Pemkot Solo dan Marketplace Shopee bekerja sama mendorong UMKM untuk bisa bersaing di pasar global.
Solo dipilih karena dianggap memiliki potensi besar pengembangan UMKM.
Kerjasama ditandai dengan penandatanganan nota kesepahaman oleh Wali Kota Solo.
Gibran Rakabuming Raka dengan Direktur Eksekutif Shopee Indonesia, Handika Yahya di Hotel Alila Solo, Jumat sore.
Membuka acara, Handika mengatakan bahwa UMKM adalah bagian penting dari bisnis Shopee.
Ia pun berkomitmen membantu UMKM untuk mengembangkan usahanya.
Misi Shopee selalu bergerak membantu UMKM untuk membangun bisnis yang lebih besar lagi di pasar nasional dan global. Tentunya akan bahas pembahasan bagaimana penjualan langsung dicapai.
Di Solo ada 40 ribu UMKM yang sudah tergabung, 5 ribu di antaranya sudah ekspor.
Ini merupakan potensi besar untuk berkembang.
Kerjasama tersebut berlangsung dalam jangka panjang. Beberapa program yang diberikan oleh Shopee antara lain edukasi, bantuan finansial, hingga pemasaran.
Pertama, edukasi, yakni mengelola toko lebih baik.
Kedua, pendanaan juga membantu berinvestasi dari segi mesin dan mental agar lebih baik.
Kemudian kampanye-kampanye tertentu seperti Shopee Pilih Lokal untuk membantu memasarkan.
UMKM adalah
Utama dari Shopee, adalah bagian penting dari keluarga besar Shopee.
Itu menjadi misi bagi kami untuk selalu bergerak membantu para pelaku UMKM agar terus dapat mengembangkan kualitasnya dan membangun bisnis yang lebih besar lagi di pasar Indonesia dan pasar luar.
Hal ini akan kami lakukan secara konsisten melalui edukasi, pendanaan, pemasaran, dan membukakan akses sebesar-besarnya pada pelaku bisnis lokal untuk pasar global.
Kami melihat potensi yang sangat besar.
Ada 40.000 UMKM yang telah bergabung dalam Shopee dan 5.000 darinya telah memiliki toko ekspor yang aktif.
Jadi ini merupakan sebuah potensi yang sangat besar ya bagi pedagang lokal untuk selalu berkembang ke depannya.
Acara hari ini kita akan menyediakan wadah bagi para pelaku UMKM.
Sementara itu Gibran menitipkan pesan kepada Handika untuk membina UMKM yang ada di Solo.
Hal ini merupakan salah satu usaha percepatan perekonomian pasca pandemi di Solo.
Putra sulung Presiden Joko Widodo itu juga meminta agar Shopee segera membuka kantor di Solo.
Dia ingin 40.000 UMKM yang bergabung di Shopee dijaga dengan baik dan bisa semakin bertambah.
Ya, kami harap dengan adanya Shopee ini UMKM di Kota Solo bisa naik kelas.
Bisa go digital, pasarnya bisa lebih lebar lagi secara nasional dan global.
Oh, tadi yang udah kita lihat beberapa itu ada kaligrafi, ada batik, ada ini juga apa?
Baju muslim juga banyak, tadi ada salah satu seller yang.
Setiap hari apa bisa.
mas ini kan dengan adanya shopee sama ini kita agakkan
Luar biasa sekali. Mas, ini kan dengan adanya kerjasama ini ditargetkan mulai akhir tahun ini bisa ada UMKM yang berekspor.
Ya, sudah ada malah, sudah ada yang berjalan.
Udah ada banyak banget. Jadi memang ya UMKM Solo itu tidak bisa dipandang sebelah mata.
Dan produk-produknya diminati orang-orang dari luar Indonesia, ini luar biasa sekali.
Sementara salah seorang pelaku UMKM dari Solo,
Laser cutting mengatakan bahwa produknya bukanlah produk musiman yang semua orang membutuhkan.
Sehingga dengan adanya Shopee, bisnisnya diterima di berbagai penjuru Indonesia.
Sebelum bergabung sama UMKM ini kan kelihatannya kalau untuk mahar-mahar kayak gini.
Belum tentu semua orang juga mengenal untuk produk-produk kayak gini.
Dan setelah ada UMKM ini beruntungnya.
Produk kita lebih dikenal lagi di pasaran luas, khususnya di luar-luar kota.
Kita sekarang alhamdulillah bisa mengirim-ngirim kayak gini keluar kota, Papua, Aceh, Kalimantan.
Itu semua aman sampai saat ini.
Kerjasama dengan pemerintah Solo ini sejalan dengan langkah strategis lainnya yang dilakukan Shopee.
Untuk meningkatkan kualitas para pelaku UMKM.

Saat ini Shopee mencatatkan keberhasilannya dalam program ekspor.
Dengan peningkatan transaksi harian hingga 6 kali lipat dalam kurun waktu setengah tahun.
Yakni Juni 2020 sampai Januari 2021. Kartika Bagus, Sri Hartono,